Terima kasih, Dr. Reza. Selamat sore, saudara-saudara sekalian.
Hari ini kembali kami akan melaporkan tentang kinerja data bidang kesehatan.
Yang telah kita himpun selama 24 jam terhitung dari kemarin.
Kita telah melaksanakan pemeriksaan spesimen untuk hari ini sebanyak 21.515 spesimen.
Sehingga total spesimen yang telah kita periksa adalah menjadi 803.898 spesimen.
Dari jumlah tersebut kita dapatkan kasus baru konfirmasi COVID-19 sebanyak 1.293 orang.
Sehingga total menjadi 56.385 orang.
Kalau kita lihat sebaran kasus ini, yang pertama adalah
Bahwa Jawa Timur menambahkan kasus baru sebanyak 331 orang.
Namun juga melaporkan 121 sembuh.
Kemudian DKI Jakarta hari ini melaporkan 193 kasus baru dan 394.
Kemudian Jawa Tengah melaporkan 153 kasus baru dan 50 sembuh.
Kalimantan Selatan melaporkan 106 kasus baru.
Dengan 38 sembuh.
Kemudian Sulawesi Selatan melaporkan 89 kasus baru dan 69 sembuh. 19.
Provinsi hari ini melaporkan kasus di bawah.
Sementara ada 7 provinsi yang hari ini melaporkan tidak ada penambahan kasus baru.
Di antaranya adalah Bangka Belitung, kemudian Bengkulu, Jambi, Kalimantan Barat,
Kepulauan Riau, Riau, dan Nusa Tenggara Timur.
Saudara-saudara, kasus sembuh kita sudah cukup banyak.
Beberapa provinsi melaporkan kasus sembuh sudah lebih dari 80%.
Di antaranya Nusa Tenggara Barat, 81,1% yang sembuh.
Kemudian Kalimantan Timur 73,7% sembuh.
Yogyakarta, 85,3% kasus yang sembuh.
Gorontalo 80,2% yang sembuh.
Sulawesi Selatan 82,3% kasus yang sembuh.
Kalimantan Utara 73,5% yang sembuh.
Lampung 79,3% yang sembuh.
Kemudian Sulawesi Barat 72,8% kasusnya sembuh.
Bangka Belitung 86.
6,8% yang sembuh.
Bengkulu 71,2.

Kalimantan Barat 81,9% yang sembuh.
Kepulauan Riau, 81,6% yang sembuh.
Dan Riau 73,5% yang sembuh.
Angka persentase sembuh global di tingkat dunia adalah 50,3%.
Artinya begitu banyak provinsi kita yang sekarang mencapai angka kesembuhan di atas 80%.
Total sembuh yang kita catat pada hari ini adalah 1.006 orang yang sembuh.
Sehingga akumulasi sembuh adalah 24.806 orang.
Sudah 449 kabupaten kota yang terdampak di 34 provinsi.
Kita masih melakukan pemantauan terhadap 43.797 orang ODP.
Dan kemudian dalam pengawasan 13.182 pasien dalam pengawasan.
Saudara-saudara, kita maknai bahwa penambahan kasus yang kita identifikasi setiap hari.
Dari hasil pemeriksaan PCR real time atau menggunakan TCM.
Ini adalah gambaran.
Dari upaya masif kita untuk melakukan pemeriksaan dari screening dari.
Tracing yang dilaksanakan secara agresif.
Dan kemudian penambahan kasus ini tidak dimaknai dengan penambahan penempatan tempat tidur yang ada di rumah sakit.
Tingkat hunian rumah sakit kita masih berada di kisaran 60%.
Artinya kasus-kasus positif yang kita temukan.
Adalah kasus positif tanpa ada indikasi perawatan di rumah sakit.
Artinya kasus ringan atau kasus tanpa gejala yang mengharuskan dilakukan isolasi secara mandiri.
Gambaran ini semakin menegaskan komitmen kita bahwa melaksanakan protokol kesehatan menjadi sebuah keharusan.
di tengah tengah kita kita masih melakukan penambahan kasus positif
Saudara-saudara kita yang membawa virus ini.
Positif dari pemeriksaan PCR atau TCM.
Tetapi tidak memiliki gejala yang diindikasikan harus dirawat di rumah sakit.
Sehingga mereka melaksanakan perawatan atau isolasi secara mandiri di tempat tinggalnya masing-masing.
Ini tentunya dibutuhkan disiplin yang kuat.
Komitmen yang kuat dari yang bersangkutan.
Agar tidak menular ke orang lain.
Dan ini juga harus kita maknai bahwa kita sekalian yang berada di dalam lingkungan mereka.
Atau berada di aktivitas kita sehari hari.
Juga dituntut untuk mampu melindungi diri dengan cara yang sebaik baiknya.
Cara cara itu sudah beberapa kali dan berkali kali akan terus kita sampaikan.
Yaitu dengan mematuhi protokol kesehatan.
Secara fisik dengan orang yang ada di sekitar kita.
Setidaknya pada jarak lebih dari 1 meter.
Menggunakan masker siapa pun.
Dan kemudian secara sering rajin mencuci tangan dengan menggunakan sabun.
Pada situasi aktivitas kita sehari hari,
Seringkali kita dihadapkan pada satu kondisi.
Di mana menjaga jarak menjadi sesuatu yang agak sulit kita lakukan.
Misalnya berada di kendaraan umum.
Berada di pintu masuk dari sebuah institusi.
Berada di pintu masuk dari satu perkantoran.
Yang kemudian bersama-sama dengan orang yang lain.
Berada di lift.
Oleh karena itu, menggunakan masker menjadi sesuatu yang mutlak kita lakukan.
Namun apabila memungkinkan untuk menjaga jarak, jagalah jarak.
Produktif harus kita lakukan.
Aktivitas kita harus selektif untuk hal hal yang produktif.
Tidak untuk sesuatu yang tidak produktif.
Oleh karena itu, harap kita semuanya bijak menentukan aktivitas di luar rumah.
Dan kemudian gunakan masker.
Beberapa tempat yang sudah kami indikasikan memiliki peluang yang sangat besar.
Untuk terjadinya penularan.
Adalah di kantor.
Kalau kita tidak menjaga jarak, tidak menggunakan masker, dan tidak mencuci tangan.
Kemudian yang kedua di kendaraan umum.
Kalau kita tidak menggunakan masker.
Tidak mencuci tangan manakala kemudian setelah turun dari kendaraan umum.
Kemudian di tempat makan.
Karena sering kali saudara-saudara kita harus masih berada di kantor pada saat jam makan siang.
Oleh karena

oleh karena itu kami minta ini menjadi perhatian secara khusus
Saudara-saudara, penting bagi kita yang harus produktif di luar rumah.
Untuk menjaga jangan sampai sakit.
Karena kalau nanti kita membiarkan sakit dan kembali ke rumah,
Maka resiko orang orang yang berada di rumah kita.
Resiko anak kita, resiko keluarga kita akan menjadi semakin besar.
Manakala kita yang aktif berada di luar rumah,
Membawa penyakit ke rumah.
Oleh karena itu sekali lagi kami mengingatkan.
Untuk secara bersama-sama kita harus bekerja sama.
Untuk menghentikan penyebaran COVID-19 ini.
Dengan cara memutuskan rantai penularan.
Komitmen kita bukan sesuatu yang harus ditawar-tawar lagi.
Kita harus menjalankannya.
Dan.
Kami yakin kita akan mampu melaksanakan ini dengan baik.
Saudara-saudara, yakinlah kita akan bisa menjalankan ini.
Terima kasih, selamat sore.